Ini saya akan kembali menyampaikan tentang update data terkait dengan kinerja kesehatan.
Di dalam penanganan COVID-19.
Data ini kita himpun secara berjenjang dari gugus tugas tingkat kabupaten kota, provinsi,
Dan selanjutnya berada di pusat. Termasuk dari semua laboratorium yang melaksanakan.
Pemeriksaan spesimen dengan menggunakan real time PCR atau juga menggunakan TCM.
Yang kita himpun melalui sistem yang kita sebut dengan all record.
Hari ini kita melakukan pemeriksaan spesimen sebanyak 22.379 spesimen.
Sehingga total spesimen yang telah kita periksa adalah 1.061.367 spesimen.
Dari jumlah ini kita mendapatkan penambahan kasus konfirmasi positif.
Sehingga saat ini totalnya adalah menjadi 75.699 orang.
Mari kita perhatikan sebarannya.
Dari kasus konfirmasi positif yang kita dapatkan hari ini,
Jawa Timur melaporkan 518 kasus baru dan 207 sembuh.
Kemudian DKI Jakarta melaporkan 404 kasus baru dan 160 sembuh.
Sulawesi Selatan 173 kasus baru dan 107 sembuh.
Kalimantan Selatan 77 kasus baru dan 107 sembuh.
Jawa Tengah 70 kasus baru dan 30 sembuh.
Papua 63 kasus baru dan 7 sembuh.
Jawa Barat 50 kasus baru dan 10 sembuh.
Kemudian kita lihat.
Secara keseluruhan ada 17 provinsi yang hari ini melaporkan penambahan kasus di bawah 10.
Bahkan ada 5 provinsi yang tidak ada kasus baru sama sekali.
Di antaranya adalah Bangka Belitung, Jambi, Kalimantan Utara, Sulawesi Tengah, dan Nusa Tenggara Timur.
Beberapa daerah melaporkan kasus sembuh yang lebih tinggi dibanding dengan kasus konfirmasi baru.
Di antaranya Bali.
Hari ini melaporkan 48 kasus baru, namun ada 59 yang sembuh.
Banten, 12 kasus baru dengan 50 sembuh.
Maluku 10 kasus baru dengan 25 sembuh.
Kemudian Kalimantan Barat, 3 kasus baru dan 12 sembuh.
Sulawesi Tenggara 2 kasus baru, 5 sembuh.
Jambi tanpa ada penambahan kasus baru dan melaporkan 9 sembuh.
Sehingga total kasus sembuh pada hari ini yang kita terima adalah 919 orang.
Akumulasi total sembuh adalah menjadi 35.638 orang.
Kasus baru yang kita terima sebagian besar adalah dari hasil tracing yang kita lakukan secara masif.
Dari kontak dekat kasus terkonfirmasi positif.
Sehingga secara keseluruhan.
Sebagian besar kasus baru yang kita dapatkan hari ini adalah kasus baru yang tidak ada indikasi untuk dirawat di rumah sakit.
Mereka dengan keluhan sakit yang ringan.
Bahkan banyak yang merasa tidak sakit.
Tidak ada keluhan sama sekali.
Ini yang menjadi penting untuk kita pahami.
Artinya bahwa saudara saudara kita yang terkonfirmasi positif saat ini.
Harus melaksanakan karantina secara ketat.
Karantina mandiri secara ketat.
Agar tidak menjadi sumber penularan bagi orang yang lain.
Ini yang kemudian kita lihat bahwa kasus beban layanan rumah sakit tidak meningkat.
Meskipun kasus baru kita temukan lebih banyak.
Kasus kasus inilah yang kemudian menjadi perhatian khusus.
karena inilah yang menyebabkan
yang kemudian menjadi perhatian khusus
Kewaspadaan kita agar tidak menjadi sumber penularan di tengah masyarakat.
Saudara-saudara, dari beberapa informasi pemberitaan yang disampaikan oleh
Organisasi Kesehatan Dunia WHO, diyakini bahwa penularan virus ini tetap terjadi melalui droplet.
Hanya yang menjadi masalah adalah mikrodroplet.
Mikrodroplet ini droplet yang ukurannya lebih kecil dan bisa berada di udara untuk waktu yang relatif lama.
Apalagi pada ruangan dengan ventilasi dan sirkulasi udara yang tidak maksimal.
Kita bisa menyederhanakan dengan mengambil contoh misalnya asap rokok.
Dalam satu ruangan tertutup yang sirkulasi udaranya tidak bagus.
Maka asap rokok ini akan tertahan lama dan bagi siapa pun yang hanya menggunakan face shield.
Tanpa menggunakan masker pasti akan bisa mencium bau ini.
Kurang lebih demikianlah droplet dari COVID-19 ini.
Oleh karena itu penggunaan masker mutlak harus dilakukan, harus dikerjakan, bukan face shield.
Karena kita tahu pada mikrodroplet, dia akan mengambang di udara.

Droplet memang bisa kita lindungi, kita cegah untuk ukuran yang besar dengan menggunakan face shield.
Oleh karena itu, tetap kami menyarankan kepada saudara-saudara sekalian, gunakan masker.
Lebih baik kalau memang bisa ditambah dengan face shield.
Tetapi menggunakan face shield saja tanpa masker tidak akan memberikan perlindungan yang maksimal.
Kemudian yang kedua, perhatikan betul ruang kerja di mana kita mulai aktif.
Upayakan bahwa udara tersirkulasi dengan baik.
Upayakan udara tergantikan setiap hari.
Menggunakan kipas angin pada ruang tertutup hanya akan memutar-mutar udara itu.
Tetapi kalau menggunakan exhaust fan misalnya, kita bisa menarik keluar udara yang di dalam.
Dan menggantikan dengan yang baru.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian, penularan-penularan ini akan memungkinkan terjadi.
Satu sisi, banyak kasus positif dengan gejala yang ringan yang tidak perlu dirawat di rumah sakit.
Tidak perlu diisolasi di rumah sakit.
Sisi yang lain, penularan melalui droplet harus kita cegah.
Kita tidak boleh mengandalkan hanya menggunakan face shield saja.
Ini yang penting.
Dan gunakan masker apa pun.
Namun kita menyadari bahwa masker yang tidak comfort, yang tidak nyaman.
Akan membuat orang menjadi tidak bisa bertahan lama menggunakan masker.
Oleh karena itu, pilihlah masker yang nyaman.
Masker yang masih memberikan ruang di antara masker dengan lubang hidung.
Ada ruang sehingga kita bisa bernafas dengan baik.
Kita tidak menyadari bahwa.
Menurunkan masker ke dagu itu sama dengan mencemari bagian dalam masker.
Dengan penyakit yang mungkin nempel di dagu.
Sehingga kalau kemudian kita naikkan lagi ke atas, itu tidak memberikan makna yang baik untuk kita.
Oleh karena itu kalau memang terpaksa harus melepas masker, lepas.
Jangan disangkutkan di dagu.
Karena droplet kita atau kuman penyakit yang ada di luar.
Yang mungkin nempel di dagu akan pindah ke bagian dalam dari masker kita.
Oleh karena itu, sebaiknya kalau memang pada saat akan makan,
Pada saat akan berbicara di dalam suatu forum, lepas maskernya, bukan diturunkan ke dagu.
Setelah selesai, gunakan lagi.
Dengan tetap menjaga bagian dalam masker tetap tidak terpapar benda yang lain.
Ini menjadi penting untuk kita.
Hari ini kasus meninggal bertambah 71 orang.
Sehingga totalnya menjadi 3.606 orang.
Saudara-saudara, 460 kabupaten kota yang telah terdampak di 34 provinsi.
Oleh karena itu, untuk kabupaten kota yang belum terdampak, harap berhati-hati betul.
Beberapa provinsi yang saat ini angka pertambahannya sudah bisa dikendalikan harus tetap mewaspadainya.
Ini yang harus kita lakukan.
Karena orang dalam pemantauan masih cukup banyak yang harus kita pantau dengan ketat selama 14 hari.
Sebanyak 34.486 orang.
Dan masih banyak juga pasien dalam pengawasan yang betul-betul harus kita awasi.
Sebanyak 14.515 orang.
Inilah saudara saudara sekalian gambaran-gambaran yang menunjukkan bahwa proses penularan masih terjadi.
Ini karena masih ada sumber penularan.
Di tengah masyarakat.
Dan masih ada sekelompok masyarakat yang rentan tertular karena tidak menjalankan protokol kesehatan dengan baik.
Kami mengingatkan sekali lagi, masker menjadi kunci.
Oleh karena itu, gunakan masker.
Kemudian yang kedua, menjaga jarak.
Dan yang ketiga, tetap rajin mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir. Saudara-saudara, produktivitas kita akan optimal manakala kita aman dari kemungkinan tertular COVID-19 ini. Karena kalau kita tertular dan sakit, ini juga akan membawa kerugian yang besar bagi keluarga kita dan juga menjadi potensi bahaya karena kita membawa penyakit ini pulang ke rumah yang sangat memungkinkan.